Selanjutnya, Saudara, pemerintah Kota Semarang dan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Melakukan koordinasi dan pemantauan pencegahan korupsi terkait pengadaan barang dan jasa proyek strategis.
Menurut Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu,
Koordinasi bersama KPK tentang pencegahan korupsi selalu digencarkan.
Melalui tim evaluasi pengawasan realisasi atau TEPRA setiap bulan.
Koordinasi dan pemantauan pencegahan rasuah dilaksanakan di ruang Loka Krida lantai 8 Gedung Moh Ihsan, Kota Semarang.
Menurut Direktur Koordinasi dan Supervisi Wilayah 3 KPK, Brigjen Pol Batir Ujang Purnama,
Koordinasi ini dilakukan sebagai bentuk pendampingan pemerintah daerah.
Dalam pengadaan barang dan jasa agar tak terjebak praktik korupsi.
Satu poin yang diambil yaitu nilai atau skor survei penilaian integritas SPI Kota Semarang sebesar
Yang masuk kategori waspada.
Dengan tingginya skor SPI tersebut, pihaknya melakukan pendampingan dengan memberikan penguatan.
KPK juga memberikan fokus perhatian terhadap proses pengadaan barang dan jasa di Kota Semarang.
Yang harus bermanfaat bagi kebutuhan masyarakat.
Ambil hari ini yaitu nilai pengadaan barang dan jasa.
Karena daripada barang jasa ini mengalami belum signifikan yang kenaikannya.
Salah satunya beri penguatan bagaimana proses.
Pengadaan barang jasa di Kota Semarang ini lebih baik dan pastinya harus lebih bermanfaat.
Untuk kebutuhan masyarakat maupun kebutuhan publik.
Mudah-mudahan hari ini juga akan lebih meningkatkan perbaikan tata kelola pengadaan barang jasa di Kota Semarang.
Sementara itu, menurut Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu,
Koordinasi bersama KPK tentang pencegahan korupsi selalu digencarkan melalui tim evaluasi pengawasan realisasi.
Wali kota yang akrab disapa Mbak Ita ini menambahkan,
Ini diharapkan bisa meningkatkan pentingnya upaya mencegah praktek korupsi.
Salah satunya mengelola dengan baik dan terbuka pada proses pengadaan barang dan jasa.
Jadi saya malah menyampaikan terima kasih karena apa yang dari KPK sampaikan ini.
Sebenarnya setiap bulan saya juga sampaikan kan.
Mungkin kan teman-teman juga mendengar kok saya tepra gitu kan.
Selalu mengingatkan mana yang harus jalan, mana yang enggak.
Tapi ya mungkin karena kalau dari sisi internal ini kan menyampaikan.
Belum tentu didengar gitu ya.
Dan dengan adanya KPK ini memberikan arahan-arahan.
Memberikan teknik teknisnya bagaimana caranya terkait dengan pengadaan barang jasa.
Ini menjadi ilmu yang mesti harus ditaati dan harus dilaksanakan.
Pada tahun ini pihaknya juga telah menyampaikan kepada Direktorat Koordinasi Supervisi Wilayah.
KPK bahwa Pemkot Semarang telah melakukan berbagai upaya pencegahan korupsi.
Di antaranya menetapkan standar operasional prosedur, petunjuk pelaksanaan,
Petunjuk teknis, termasuk edaran wali kota terkait proses pengadaan barang dan jasa.
Di lingkungan pemerintah Kota Semarang.
Heri Widodo, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.